Belasan jenis bambu berdiri di lahan seluas 14 hektar di Desa Sumbermujur, Kecamatan Candipuro, Lumajang.
Ya, wisata hutan bambu merupakan salah satu destinasi wisata alam di lereng Gunung Semeru.
Tak hanya melihat pohon bambu, di sini ada ratusan monyet yang bisa diberi makan secara langsung oleh pengunjung.
Tak jauh dari pohon bambu, ada kolam renang dengan sumber mata air alami.
Wisata ini jadi pilihan para orang tua untuk mengisi waktu liburan bersama anak-anak mereka.
Untuk masuk ke wisata alam hutan bambu, pengunjung cukup membayar tiket masuk sebesar Rp5.000 serta uang parkir sebesar Rp5.000.
Menjelang perayaan Natal dan Tahun Baru, Desa Tondok Bakaru di Mamasa dihias dengan ribuan lampu warna-warni.
Aneka lampu tersebut dililitkan pada pohon pinus dan bambu yang membuat desa ini seperti bermandikan cahaya.
pembangunan desa terang
Sebelum memasuki Festival Desa Terang,
Jalan sepanjang 1 km yang dihias dengan aneka lampu membuat pengunjung tampak seperti melalui terowongan cahaya.
Berbagai ornamen Natal yang bercahaya menjadi spot foto yang menarik bagi para pengunjung.
Paling seru di sini spot fotonya sih karena menarik, terus ramai pengunjung jadi seru.
Untuk menikmati kesejukan dan keindahan di Festival Desa Terang, pengunjung cukup membayar Rp5.000.
Festival ini akan digelar hingga 15 Januari 2022.